Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menanggapi santai wacana PKS menduetkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dengan politikus senior Ahmad Heriawan pada Pilpres 2019.
Kami kutip dari detik.com, Fadli yakin Gerindra, PKS, dan PAN tetap akan bersama dalam satu koalisi.
Menurut Fadli, yang terpenting adalah suara institusional atau suara resmi PKS itu sendiri.
Hingga kini Fadli masih optimistis PKS akan tetap merapat ke partainya untuk mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Sebelumnya Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid mengungkapkan adanya wacana mendorong Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menjadi calon presiden dari PKS pada Pilpres 2019.
Anies diwacanakan bersanding dengan politikus senior PKS yang juga merupakan mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan.
Gagasan ini bermula dari wacana memajukan Anies sebagai calon wakil presiden pasangan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Menurut Hidayat, lebih baik Anies sekalian saja dimajukan sebagai calon presiden.
Menurut Hidayat, ide duet Anies Aher bukan upaya konfrontasi terhadap gagasan duet Prabowo Anies karena hanya dinamika politik biasa.

Wakil Ketua Bidang Pratama DPP Partai Golkar Bambang Soesatyo berharap Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk bergabung dengan koalisi partai pendukung pemerintah pada pemilihan presiden 2019.
Hal itu diungkapkan menanggapi pertemuan Wakil Presiden Yusuf Kala yang juga politisi senior Partai Golkar dengan SBY pada Senin malam kemarin.
Menurut Bambang, terkait atau tidak dengan politik, pertemuan tersebut jelas memberi sinyal.
Sudah ada komunikasi yang terjalin antara kubu pemerintah dan Partai Demokrat.
Ia memandang komunikasi itu bermanfaat dalam menjaga situasi menjelang pemilihan anggota legislatif dan Pilpres 2019.
Apalagi pada 10 Agustus 2018, tahap pendaftaran pasangan calon presiden dan wakil presiden akan segera dimulai.
Saya tidak bisa, karena saya tidak ikut ambil bagian di situ dan saya belum berkomunikasi dengan baik dengan Pak JK maupun orang-orang di sekitar Pak SBY.
Tapi yang pasti bicara soal peluang koalisi atau tidak itu sinyal yang baik.
Kami berharap sih sebetulnya SBY bisa mendukung Pak Jokowi dalam koalisi yang sama dengan Golkar.
Tapi kalau peluang JK nyapres, kemudian AHY cawapresnya gimana Pak kalau menurut Golkar sendiri Pak?
Menurut saya jauh dari ke arah sana.
Karena Pak JK sejauh yang saya ketahui tetap konsisten berada dalam kubu Pak.
Meskipun Susilo Bambang Yudhoyono dan Jusuf Kalla menegaskan tidak ada pembicaraan politik dalam pertemuan mereka kemarin malam.
Tapi sejumlah kalangan berpendapat pertemuan itu merupakan langkah penjajakan menjelang pemilihan presiden 2019.
Bahkan Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan berharap pertemuan itu bisa membentuk koalisi alternatif pada Pilpres 2019 nanti.
Di tengah keriuhan menjelang Pilkada serentak 2018.
Wakil Presiden Jusuf Kalla mengunjungi kediaman Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono di Kuningan, Jakarta Selatan, Senin malam.
Sudah telat kalau bicara sekarang. Kalau Pilpres belum telat ya Pak ya? Belum, masih jauh.
Dimulai, Pak. Dibicarakan juga, Pak.
Kita nggak bicara politik ya.
Meski Jusuf Kalla dan SBY sama-sama menegaskan mereka tidak bicara soal politik.
Sejumlah kalangan berpendapat hal ini merupakan langkah penjajakan menjelang pemilihan presiden 2019.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Direktur Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno menilai pertemuan itu merupakan taktik Partai Demokrat melihat peluang selain untuk menguji peta politik saat ini.
Dari pertemuan itu terbesit peluang reuni SBY-JK di Pilpres 2019 mendatang.
Sementara itu, Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan mengatakan kepada detik.com, pertemuan silaturahmi SBY-JK diharapkan dapat membentuk koalisi alternatif antara Golkar dan Demokrat untuk Pilpres 2024.
Menurut Hinca, Golkar dan Demokrat sudah menjalin kerjasama di tingkat pilkada 2017.
Hingga saat ini Golkar tetap berpegang teguh pada keputusan untuk mengusung sang petahana Presiden Joko Widodo.
Namun Sekjen Demokrat tak menyerah begitu saja untuk merayu Golkar berkoalisi di 2019.
Di lain sisi, peluang Jusuf Kalla menjadi capres atau cawapres ditentukan oleh putusan sidang di Mahkamah Konstitusi terkait masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Menurut pemohon uji materi Muhammad Hafiz, sidang di Mahkamah Konstitusi akan digelar pada Kamis 28 Juni mendatang. Baik, langsung saja kita akan mengulasnya malam hari ini bersama narasumber yang sudah hadir di studio. Saya sapa pertama Pak Didi Irawadi yang merupakan Wasekjen.
Demokrat. Selamat malam Pak Didi. Malam. Ya, kemudian ada Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Bang Ferry, selamat malam. Selamat malam. Baik, dan juga ada Pak Emrus Sihombing, analis komunikasi politik
Selamat malam, Pak Emrus.
Saya nggak ke partai dulu, saya mau ke Bang Emrus dulu.
Langsung membaca pertemuan tadi malam.
Mengatakan sih memang tidak ada apa namanya, tidak ada pembicaraan politik gitu.
Ya mungkin bisa diartikan memang benar, tidak berbohong, memang tidak ada pembicaraan politik.
Tapi yang Anda baca apakah seperti itu?
Apakah kemudian memang ini ansi hanya silaturahmi biasa, kemudian masyarakat melihatnya berlebihan?
Ini pasti akan rencana membangun poros.
Baru, koalisi baru, ada yang nyebut koalisi reuni, ada yang nyebut koalisi alternatif, bagaimana?
Saya kira publik bisa bermacam-macam memaknai.
Tetapi kajian-kajian komunikasi mengatakan kalau orang hukum bertemu akan pasti bicara hukum.
Orang politisi bertemu pasti lari-larinya ke politik.
Itu udah pasti.
Itu udah pasti itu ya.
Kalau sesama wartawan ketemu tidak lepas dari lingkungan berita, pemberitaan. Nah, begitu ya.
Dan saya kira suatu hal yang tidak terbantahkan.
Jadi kalau dikatakan tidak bicara politik.
Menjadi pertanyaan kita.
Kayaknya publik sulit mempercaya.
Itu yang pertama.
Kalau sekedar komunikasi lebaran, pasca lebaran ini bagaimana?
Di situ pasti terselip.
Pembicaraan-pembicaraan itu spontanitas itu.
Karena memang demikian.
Baru kemudian adalah kenapa dilakukan pertemuan tertutup?
Kalau memang sekedar silaturahmi, kenapa tidak di ruang tamu hadir semua orang dan memperbincangkan?
Kalau di ruang tertutup berarti panggung belakang.
Biasanya panggung belakang itu akan bicara sesuatu yang intensif hubungan antar mereka.
Target politik ya.
Artinya karena dia para politisi.
Nah, ada sesuatu yang memang tidak perlu orang tahu.
Kalau hanya sekedar silaturahmi, Lebaran dan lain-lain.
Saya kira duduk aja di situ.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah ada sesuatu yang mungkin boleh jadi belum diperhatikan oleh publik.
Yaitu pakaiannya mirip semua.
Kalau penjelasan Pak Emrus ini lebih baik sambil kita lihat gambarnya seperti apa.
Benar tidak seperti itu ya?
Ini bukan komunikasi nih, ahli desain.
Itu dari sudut semiotika.
Kita munculkan nanti gambarnya ya.
Ada chemistry di situ.
Disengaja atau tidak disengaja.
Ini kita lihat di layar dulu nih.
Mirip semua kan warna itu.
Analisis dari Pak Emrus tadi ya.
Ini memang ada artinya, bukan kebetulan atau sudah janjian.
Tidak ada perilaku manusia yang tidak disengaja kalau kita pakai pendekatan konstruktivisme. Gitu.
Kemudian yang hadir di situ coba kita lihat.
Masing-masing membawa ibu atau istrinya.
Dan kemudian adalah Pak Agus.
Kenapa bukan adiknya Pak Agus?
Dan AHY adalah suatu katakanlah boleh dikatakan di tokoh sentral sekarang.
Di Demokrat setelah Pak SBY gitu ya.
Dan itu didorong terus untuk menjadi tokoh.
Maju ke panggung politik terdepan. Panggung.
Di situ sebenarnya sudah terlihat simbol simbol itu.
Oleh karena itulah besar kemungkinan.
Dan Pak Hinca sebagai sekretaris, sekjen partai sudah mengatakan bisa mengarah kepada koalisi.
Alternatif daripada koalisi atau poros satu dan
Sinyalnya jelas ya.
Jadi tidak berlebihan masyarakat kemudian menilainya akan.
Tidak tertutup kemungkinan itu, sangat besar.
Walaupun masih menjalin komunikasi lebih intens lagi.
Nah, Pak Didi mungkin bisa cerita bocorannya kemarin, Pak Didi.
Apakah memang ini akan segera terwujud?
Koalisi antara Pak SBY dan Pak JK.
Walaupun komisinya mungkin sekarang disebut-sebut Pak JK bersama Mas Agus Harimurti Yudhoyono akan menjadi capres cawapres.
Alhamdulillah nih kita masih bulan yang baik.
Ya, habis Ramadan, Lebaran, tentu bulan yang baik untuk silaturahmi.
Itu luar biasa.
Dan ada dua tokoh besar bangsa ini ya.
Pak SBY presiden dua kali.
Lalu Pak JK, wakil presiden dua kali.
Itu bagus sekali.
Berarti ini kan dengan silaturahmi ini mungkin bisa meredahkan berbagai ketegangan-ketegangan.
Tokoh yang satu ada dalam kekuasaan, yang satu luar kekuasaan.
Tetapi yang pasti hari kemarin itu sudah jelas adalah dalam rangka silaturahmi lebaran ya.
Lalu kalau kemudian publik berharap harap banyak bahwa ini ada hal yang lebih jauh, ya wajar saja.
Ini dua tokoh besar bertemu.
Tidak bicara politik.
Sepengetahuan saya nggak bicara politik ya.
Memang tidak bicara politik.
Tapi pembicaraan lebih jauh.
Makan makanan Lebaran ya.
Lalu kue-kue lebaran kan bagus sekali.
Lalu kalau kemudian ada orang berharap harap di tengah situasi yang politik saat ini.
Orang ingin harapan-harapan yang lebih jauh ya.
Sekarang ini kan seolah kita terkunci ya.
Kalau itu pertemuannya sudah pasti silaturahmi ya.
Lalu kalau ada harapan harapan.
Harapan masyarakat atau memang rencana wacana ingin ada.
Apa namanya, penyegaran.
Tapi menurut hemat saya.
Kita biarkan aja mengalir saja.
Karena ya kita lihat saja reaksi publik.
Kalau publik menginginkan bahwa ini ada penyegaran.
Ada hal-hal yang baik lebih jauh.
Saya belum bicara masalah ini ya.
Adanya capres, cawapres, saya belum ke sana.
Tapi kalau publik melihat bahwa pertemuan ini adalah positif.
Ke depan bahwa kita tidak.
Kunci oleh suatu situasi.
Selama ini kan kita hanya melihat.
Hanya ada ya kubu yang itu-itu saja.
Jadi kalau publik menginginkan. Jokowi dan
Jadi biarkan aja mengalir ya.
Jadi Demokrat melihat publik.
Sekarang ini merasa terkunci.
Saya pikir pasti ingin suasana yang lebih jauh lagi ya.
Ini kan selama ini ya.
Ya, yang ditawarkan ya begini-begini saja.
Ya, kita menunggu saja.
Tapi kalau pertemuan tokoh itu jelas tidak ke arah sana.
Kalau harapan publik ke sana wajar saja kan.
Dua tokoh besar bertemu kan.
Oke, ini yang harus saya buat clear dulu nih, Mas.
Kalau tadi Mas Didi nyebutnya ini harapan publik mungkin seperti itu.
Tapi sebenarnya dari Partai Demokrat sendiri.
Punya rencana atau punya pemikiran.
Belum tentu terjadi ya.
Paling tidak punya rencana pemikiran untuk mengajukan pasangan Pak JK dan AHY tidak sebenarnya?
Bagi Partai Demokrat manakala kami membuka ruang dengan berbagai tokoh-tokoh yang penting kan bagus sekali kan.
Komunikasi kita bangun ke semua pihak sangat baik ya.
Walaupun tadi malam nggak ada pembicaraan mengenai itu.
Lalu kalau kemudian para pendukung baik kubu Pak JK atau kubu Partai Demokrat mempunyai harapan-harapan, ya biarkan saja.
Ini kan masih ada waktu ke depan.
Kita menunggu biar jangan politik ini.
Menunggu respon dari masyarakat gitu ya.
Apa namanya, tidak ada hal yang baru dan segar kan.
Kurang elok jadi ya kan.
Pak Emrus, saya kembali ke Pak Emrus dulu ya.
Tadi kalau beberapa garis bawah dari penjelasan Pak Didi itu yang cukup tebal garis bawahnya menurut saya.
Itu adalah memberikan kepada masyarakat pilihan agar tidak terkunci itu itu saja.
Calon-calon yang itu saja.
Memang terkesan di publik mungkin selama ini yang muncul.
Kalau tidak Pak Jokowi, lawannya Pak Prabowo begitu.
Bagaimana Anda menilai ini?
Apakah Demokrat ini sebenarnya cukup mau melemparkan wacana saja walaupun memang tadi malam tidak bicara politik?
Tapi muncul ke depan publik dalam layar itu terlihat dengan seragam yang sama, dengan baju yang sama, ada kekompakan.
Seolah ingin menawarkan.
Kalau ini bagaimana nih rakyat, setuju tidak?
Saya pikir dari pandangan Pak Didi ini jelas sekali kalau kita menangkap.
Pertama adalah pembicaraan lebih jauh.
Itu meta meaning.
Artinya pembicaraan lebih jauh tidak sekedar silaturahmi.
Begitu ya, berarti ada hal.
Yang kedua adalah bahwa tidak hanya itu-itu saja.
Itu bisa kita maknai.
Tidak pembicaraan hanya Prabowo atau poros Prabowo dan poros Jokowi.
Kami juga ingin memuat poros baru.
Baru kemudian yang ketiga adalah bahwa kenapa akan membentuk poros baru?
Misalnya poros alternatif.
Sebagaimana dikatakan oleh Sekjen Demokrat.
Biasanya poros itu akan terbentuk kalau kepentingan para partai terakomodir pada dua poros yang pertama.
Jokowi dan Prabowo, mereka akan bergabung.
Tetapi ketika kepentingan tidak terakomodasi, mereka akan bentuk poros baru.
Itu biasa saja yang terjadi.
Oleh karena itulah.
Maka boleh jadi juga partai partai yang bisa pendukung.
Daripada atau katakanlah yang sudah mengatakan mendukung suatu poros tertentu.
Misalnya di Prabowo yaitu PKS misalnya.
Atau dikatakanlah di Jokowi misalnya.
Bisa saja bergeser terjadi.
Bukankah ada sekarang ada wacana bahwa PKS mengusung Anies menjadi calon presiden?
Ini sinyal bahwa belum ada suatu katakanlah tanda kutip ya.
Akte pernikahan antara PKS dengan Gerindra.
belum sah belum sah maksudnya
Ini masih sangat cair.
Oleh karena itulah tidak besar kemungkinan terbentuk poros alternatif yang diusung oleh Partai Demokrat.
Jadi ini sengaja untuk dilemparkan ke publik dulu.
Bagaimana kalau dua ini yang muncul begitu ya?
Apakah akan disambut atau tidak ya Pak Didi begitu ya?
Nanti setelah jeda kita akan lanjutkan tetaplah bersama kami di Prime News.
Kalau saya sedikit kembali mengulang ya.
Kalau penjelasan dari Pak Didi bahwa garis bawahnya siapa tahu masyarakat punya harapan.
Ada.
Supaya tidak terkunci wacananya dengan calon yang itu-itu saja Pak Didi ya.
Ini menjadi menarik karena yang disinggung salah satunya itu saja itu maksudnya salah satunya adalah Pak Prabowo begitu.
Dari kubu Gerindra begitu.
Nah, artinya ini kemudian belum lagi wacana muncul dari Wakil Ketua Majelis Syuro PKS.
Walaupun ini bukan resmi, tapi ini kan muncul dari salah satu elit PKS yang menyatakan duet Anies dengan Aher.
Artinya di situ tidak ada nama Pak Prabowo.
Ini bagaimana nih Gerindra melihat kemungkinan kemungkinan poros-poros yang kemudian dibentuk?
yang kemungkinan dibentuk demokrat
Yang kemungkinan dibentuk oleh PKS sendiri dengan wacananya itu.
Jadi pertama saya mau bahas dulu soal kedatangan Pak Yusuf Kalla ke rumahnya Pak SBY.
Pertama, setahu saya Pak Yusuf Kalla memang Lebaran itu ke.
Dia ke toko-toko terus juga pulang kampung kalau nggak salah.
Nah, baru hari itu kemarin bisa punya waktu.
Silaturahim ke keluarga Pak SBY.
Dan menurut saya kehadiran Pak Yusuf Kalla itu betul-betul karena membawa Ibu Yusuf Kalla bertemu dengan keluarga Pak SBY yang juga didampingi oleh Ibu dan Pak Mas AHY.
Jadi sebenarnya menurut saya ini pertemuan yang sangat kekeluargaan karena nggak mungkin bicara politik ada ibu-ibu kan gitu.
Ini bukan karena khawatir kalau misalnya Demokrat bentuk poros sendiri gitu ya?
Pembicaraannya lebih politis, saya agak protes ini dengan teorinya Pak Emrus.
Jadi pertemuan kalau sudah menjurus sangat politis biasanya kan antar aktor itu sendiri bisa jadi pengaruh ibu itu juga ada, tetapi itu biasanya kan di backstage.
Tapi kalau di front stage seperti ini menurut saya ya pembicaraannya pasti lebih banyak didominasi pembicaraan yang sifatnya ringan.
Kalaupun ada politik ya.
Menurut saya sangat ringan.
Tetapi secara simbolik kedatangan Pak JK sebagai wakil presiden saat ini ke rumah Pak SBY menurut saya ada maknanya adalah ketika sekarang beberapa hari yang lalu Pak SBY mengeluarkan pernyataan keras.
Apa itu pernyataannya?
Yang sebagai partai di luar Partai Demokrat, saya sependapat dengan pernyataan Pak SBY, Partai Gerindra merasa sama penilaiannya dengan Pak SBY.
Ketika Pak SBY menyatakan bahwa.
Ada ketidaknetralan yang dilakukan oleh oknum aparat TNI, Polri, dan BIN.
Dan pada konteks pilkada ini kami merasa bahwa apa yang disampaikan oleh Pak SB udah benar itu.
Maksudnya keterkaitannya dengan pertemuan Pak JK apa?
Nah, secara simbolik kedatangan Pak JK itu mungkin akan meringankan, menurunkan sedikit tensi dari kemarahan Pak.
Karena Pak JK kan wakil presiden gitu ya.
Melihat fakta fakta menjelang pilkada yang disampaikan oleh Pak SBY.
Pak SBY biar bagaimanapun sebagai bekas presiden selama 10 tahun pasti punya sumber sumber yang akurat.
Punya orang orang yang kemudian juga masih operasional saat ini.
Anda ini kira-kira Pak JK menurunkan SBY.
Itu sangat faktual dan bisa dipertanggungjawabkan. Dan.
Oleh karena itu Pak JK mumpung juga belum Lebaran, sekaligus juga supaya Pak SBY kira-kira.
Jadi itu Pak Bang Emrus, mungkin Bang Emrus bisa tambahkan sedikit sebentar. Kita lihat Bang Emrus.
Jadi kalau tadi dari Pak Didi itu hanya pertemuan silaturahmi biasa.
Ini ditambahin oleh Bang Ferry untuk menurunkan tensi tudingan dari Pak SBY.
Pak SBY marah itu.
Semakin membenarkan tesis saya.
Bahwa itu pembicaraan politik.
Tensi bukankah itu politik?
Ya, tapi dengan kedatangan nggak ngomong politik.
Kedatangan itu menurunkan tensi.
Artinya kedatangan itu simbol nonverbal dari aspek komunikasi. Tapi
Bukan pembicaraan.
Karena kalau pembicaraannya, isi pembicaraan itu pasti menurut saya kalaupun dibicarakan itu sifatnya sangat ringan.
Karena ada kehadiran.
Jadi simbolik saja menurut.
Proses komunikasi tidak bisa hanya kita pahami lambang verbal.
Justru juga kita perhatikan non verbal.
Itu kombinasi dari dua ini baru kita bisa menangkap makna holistik atau paripurna.
Kalau kita lihat secara parsial seperti itu tidak akan bisa menangkap maknanya secara holistik gitu ya.
Nah, oleh karena itulah ketika pertemuan itu memang bisa menurunkan, berarti di situ ada unsur politik.
Tetapi ada lagi yang paling menarik.
Kan Jusuf Kalla dalam hal ini pimpinan negara kita, orang kedua di republik ini.
SBY sekarang adalah rakyat.
Tetapi pimpinan nomor 2 di Republik ini.

Itu menarik untuk dipahami.
Artinya ada di situ suatu hal yang memang yang kalau kita lihat dari struktur kenegaraan.
Seharusnya Pak SBY yang datang ke sana menemui sebagai wakil presiden kita.
Tetapi JK yang datang ke sana.
Berarti ada sesuatu yang diperbincangkan. Menurut Anda.
Menurut Anda apa kira-kira?
Tidak lepas daripada kepentingan kepentingan politik.
Pembentukan paslon. Gantian ya.
Gantian.
Jadi kalau Pak JK sekarang sebenarnya justru lagi bingung.
Pertama karena pendukung pendukungnya sedang mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Untuk supaya beliau bisa maju lagi sebagai calon wakil presiden.
Nah, itu kan sifatnya masih menunggu keputusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi dalam posisi menunggu itu Pak JK.
Apakah beliau mau maju lagi mendampingi Pak Jokowi.
Atau kemudian dia punya opsi yang lain.
Nah, kalau punya opsi yang lain.
Apakah misalkan tadi disampaikan kemungkinan mau maju menjadi calon presiden.
Misalkan berpasangan dengan Mas Ahaye.
Itu apa kemudian memenuhi kriteria untuk maju sebagai calon presiden.
Itu yang pertama.
Jadi yang kedua menurut saya.
Pak JK tidak dalam konteks mewakili partai.
Karena partai di Golkar ada ketua umumnya.
Ada nama Pak Erlangga Hartarto.
Jadi pasti kalaupun membicarakan tentang 2019.
Pak Jusuf Kalla tidak.
Dia harus berkonsultasi dengan Pak Erlangga yang memiliki otoritas untuk membicarakan soal soal.
Tapi 2004 kan sudah pernah terjadi juga Pak JK seperti itu.
Artinya kalaupun dia maju.
Misalkan sebagai calon presiden berpasangan dengan Mas Ahaye.
Dia maju tidak dalam konteks.
Mewakili partai siapa?
Setelah jadi baru dia jadi ketua umum Golkar.
Nah, ini beda loh.
Jadi jangan kemudian berasosiasi terlalu jauh bahwa di dalam tubuh Golkar ada otoritas ketua umum Pak Airlangga Hartarto.
2019 oleh.
Karena itu menurut saya.
Kalau saya boleh ambil kesimpulan.
Kalau juga mau membicarakan tentang 2019.
Yang pasti menurut saya.
Kalau kedatangan ini punya makna politik.
Artinya Pak JK ada kecenderungan mulai meninggalkan Pak Jokowi.
Dan Partai Demokrat.
Melihat peluang itu.
Apa yang disampaikan Pak Emrus dengan Mas Didi.
Bahwa lebih besar kemungkinannya Pak SB dan keluarga besar Partai Demokrat.
Untuk tidak bergabung dengan porosnya Pak Jokowi.
Tapi bisa.
Pak Didi melihat.
Demokrat melihat peluang ini ya Pak Didi ya?
Mungkin membuat poros sendiri.
Tapi yang pasti itu menihilkan atau memperkecil kemungkinan gabung dengan Pak Jokowi.
Pak JK kalau itu datang.
Dia berarti juga punya.
Nggak mungkin gabung Pak Jokowi karena masih digugat di MK kan posisinya.
Pak JK sekarang sedang juga mempersiapkan skenario sekiranya.
Nanti hasil keputusan Mahkamah Konstitusi adalah kemudian tidak mengabulkan gugatan pendukung Pak JK.
Baik, nah sekarang ke Pak Didi.
Jadi Demokrat melihat peluang ini tidak kira-kira sih sebenarnya?
Jadi gini, aku ngomong dulu nih.
Dampak pertemuan dua tokoh besar ini luar biasa ya.
Sehingga kiri menafsirkan begini, kanan menafsirkan begini.
Yang penting jangan Jokowi.
Padahal itu yang diinginkan Demokrat. Nampaknya Pak JK dan Ibu ini kangen sama kue dan makanan. Iya, makanya.
Makanan enak dan luar biasa.
Bajunya bisa. Pak Didi.
Kalau penjelasannya begini, khawatirnya masyarakat malah nggak melihat ada opsi yang lain loh.
Karena kan diharapkan juga mungkin seperti kata Pak Didi.
Siapa tahu masyarakat memang mengharapkan opsi lain selain nama Pak Jokowi, Pak Prabowo gitu.
Kalau Pak Didi menjelaskannya secara apa namanya?
Ini kan karena udah jadi pembicaraan luar biasa heboh di mana-mana.
Lalu kalau kemudian ya dampaknya lalu masyarakat berharap harap.
Wah, ini rupanya bagus ini ya.
Ini penyegaran dan sebagainya ya.
Artinya di kiri sudah bagus, kanan bagus.
Kenapa poros alternatif ini mungkin lebih bagus begitu.
Maksudnya Pak JK berpasangan dengan Mas AHY.
saya nggak tahu itu
Belum dibicarakan. Yang pasti pertemuan kemarin kan makan-makan enak.
Lalu rakyat yang melihat makan enak.
Tapi ngelihat respon masyarakat ini gimana caranya mekanismenya?
Dipantau sama Demokrat.
Saya kira menunggu aja, menunggu.
Tapi sambutannya kan bagus sekali nih ya.
Dari para apa namanya simpatisannya Pak JK, kader-kader Demokrat ini rupanya.
Kalau baca-baca Mas Bambang Susatyo tadi.
Itu ada keinginan membentuk poros baru.
Artinya meninggalkan Pak.
Jokowi. Jadi Iya. Demokrat itu ya.
Jelas pengen ada poros baru ya, masalahnya nanti dengan.
Pokoknya kesimpulannya saya setuju lah.

Yang pasti kami kemarin ya bisa bertemu dengan tokoh besar, wakil presiden dua kali kan bagus sekali.
Nanti tinggal kita serahkan saja ke para simpatisan Demokrat, kader Demokrat.
Apa yang terbaik setelah ini.
Tapi yang pasti positif banget kemarin.
Sehingga makanya ini apa tafsir kiri dan kanan ini membuat tambah ramai.
Itu seperti yang diinginkan Demokrat, tafsirnya banyak begitu ya?
Oh enggak, enggak. Enggak begitu.
Nggak begitu juga, tapi artinya sambutan dan apa namanya masyarakat itu penasaran nih. Ada.
Ini akan dipantau oleh DPP Demokrat ya?
Untuk bagaimana responnya sampai berapa lama kira-kira akan positif.
Tidak itu ada tim Sampai hari ini kan belum ada partai yang memutuskan mengusung siapa.
Ini kan belum, saya pikir nanti di injury time semuanya akan baru memutuskan.
Bahkan PDIP sendiri kan belum menyatakan siapa wapresnya ya.
Gerindra sendiri juga baru mengatakan.
Saya tambahkan juga, ada proses yang sekarang sedang berlangsung di Mahkamah Konstitusi yang sedang diajukan gugatannya oleh pemohon.
Nah, oleh karena itu bisa jadi kalau itu dikabulkan oleh Mahkamah.
oh jadi ini bentuk kacang kacang maksud anda
Sebelum Agustus itu akan merubah rencana, merubah peta segala macam.
Oleh karena itu saya setuju mungkin.
Pak Didi, pertanyaan saya.
Tapi jangan jawab dulu sekarang ya.
Pertanyaan ini saya ingin penasaran sekali.
Apakah ini artinya dengan Anda mengatakan tadi tidak calon yang itu itu saja.
Kita tahu ada kubu Pak Jokowi sebagai petahana.
Kubu Pak Prabowo yang diidentikan sebagai oposisi murni begitu.
Apakah ini artinya Demokrat kan sempat berkembang wacana Demokrat juga akan masuk ke kubu Pak Jokowi.
Atau belum pernah kita dengar bergabung dengan Gerindra.
Apakah ini kemudian artinya Demokrat sudah memiliki garis bahwa tidak akan bergabung dengan petahana?
Nanti setelah jeda ya.
Kira-kira.
Pertanyaan yang saya simpan di segmen sebelumnya tadi langsung dijawab Pak Didi.
Jadi apakah ini artinya
Meninggalkan petahana. Meninggalkan.
Meninggalkan ajakan bergabung dengan petahana.
Sampai hari ini kan belum ada yang memutuskan ya.
Secara fix ya.
Bahkan kubu Pak Jokowi pun sampai hari ini.
Kalau saya bandingkan dengan era Pak SB.
Bahkan cawapres sudah diputuskan jauh sebelum berkoalisi.
Jadi semuanya lebih jelas.
dua ribu sembilan semuanya jauh lebih jelas
Sekarang ini kan semuanya serba tidak jelas.
Ini seperti kalau nonton Piala Dunia nih ya.
Yang diperkirakan ini menang.
Eh, tahu-tahu di.
Time bisa.
Kalau apalagi kalau MK diloloskan.
Jangan-jangan Pak Jokowi nggak ada yang ngusung.
Paling Partai Solidaritas Indonesia.
Karena politik ini kan bukan matematika.
Satu tambah satu.
3 tambah 3.
jadi maksudnya nungguin juri time nih
Saya pikir semuanya lagi sama-sama berhitung saya kira ya.
Karena kubu Pak Jokowi sendiri mencoba kan menawarkan berbagai apa namanya.
Program-program dan sebagainya.
Tentu itu juga kita pelajari.
Baik kubu Pak Prabowo juga menawarkan.
Hal-hal yang baik juga.
Tetapi sampai hari ini tentu untuk adanya kesamaan kesamaan di dalam program, visi misi.
Komitmen itu kan masih perlu waktu.
Karena kami bagi Demokrat tentu ingin yang terbaik.
Nah, bagi kami sampai hari ini kalau memungkinkan membentuk poros baru, tentu ini adalah yang.
Karena dengan demikian rakyat itu akan disuguhkan banyak pilihan-pilihan ya.
Pilihan terbaik ya Pak.
Tawaran terbaik dari Pak Jokowi.
Yang meninggalkan. Saya
Kesimpulannya itu.
Ya, seperti ini juga.
Kita kan nggak bicara formalnya.
Tapi sinyalnya memang ada.
Misalnya sebagai contoh.
Akan menerima tawaran dari petahana.
PKS sendiri kan misalnya itu kan dinamika juga.
Tiba-tiba mencalonkan.
Jadi anggota Majelis Syuro punya wacana.
Tapi kita tahu mekanisme di Partai Keadilan Sejahtera itu diputuskan melalui forum majelis.
Tapi salah satu wakil ketua Majelis Syuro bilang seperti itu, Bang. Anggota Majelis Syuro itu ada berapa ratus orang.
Kemudian itu nggak bisa usulan individu individu kemudian dianggap partai.
Dan kemudian tapi kita pun juga harus.
Tapi khawatir nggak Gerindra ketika Pak Hidayat Nur Wahid bilang duet?
Partai Gerindra kalau ditanya seperti itu, kita juga tenang menanggapinya.
Karena itu juga wacana pribadi Pak Hidayat Nur Wahid.
Bukan kepanikan yang dibungkus sikap tenang.
Ketua Majelis Syuro kemarin di Mekah dan beberapa yang sebelumnya.
Kemudian pertemuan ketua umum Partai Amanat Nasional juga beberapa hari yang lalu.
Di kediaman Pak Zulkifli Hasan dengan Pak Prabowo Subianto.
Itu intensif pembicaraannya.
Tidak seperti kunjungan Pak JK ke Pak SBY.
Jadi menurut saya kunjungan Pak JK ke Pak
SBY sebenarnya pertemuan. Tentang Mas Sekali lagi saya ingin mengatakan
Belum ada yang pasti saya kira ya.
Jadi sangat beda dengan zaman Pak SBY dulu.
Wapres sudah ditetapkan sehingga partai-partai sikapnya.
Sikapnya itu jelas.
Saya membenarkan itu, apalagi tadi ada lagi satu faktor.
Nah, kalau Mahkamah Konstitusi kemudian mengabulkan pemohon.
Itu bisa berantakan.
Nah, kebetulan Pak Jokowi bukan ketua umum partai.
Jadi pengusungnya bisa jadi mungkin.
Partai mungkin PSI atau apa gitu.
Boleh sedikit. Kalau
Sekarang Pak Emrus deh.
Julianto ini perlu saya tanggapi.
Pertama adalah dikatakan bahwa yang menyatakan mengusung Anies itu kan hanya individu.
Dari sudut teori komunikasi.
Dari sudut teori komunikasi, siapa mengatakan apa.
Siapa itu penting.
Tokoh yang kuat.
Tidak tokoh kader yang baru datang.
jadi tidak boleh didapat
Jadi tidak boleh dilihat dalam suatu keputusan partai itu.
Apalagi partai itu adalah belum melakukan demokrasi secara substansial.
Maka tokoh-tokoh di situ akan menjadi penentu.
Nah, tokoh yang menyampaikan ini adalah tokoh luar biasa di PKS.
Ini saya pikir ini sinyal bagi koalisi ini.
Tidak tertutup kemungkinan akan sangat cair.
Kalau dikatakan istilah ditinggalkan boleh jadi kurang bagus.
Tetapi dinamika politik.
Dinamika politik kita di Indonesia itu sangat cair sekali.
Maka yang mana berkoalisi dengan yang mana.
Itu bisa berubah menjelang pembentukan.
Bagi Gerindra itu tenang-tenang saja karena belum sebuah keputusan lembaga.
Saya kira tidak tenang-tenang saja.
Mereka juga pasti memperbincangkan itu.
Emrus seperti pengamat Demokrat ini.
Emrus ini lebih seperti lebih tahu.
Saya tadi sampaikan komunikasi Partai Gerindra, PKS, dan PAN relatif lebih intensif.
Jadi kalau ada wacana di Partai PAN juga ada wacana.
Kemudian itu harus bisa kita tanggapi secara tenang.
Tapi siapa mengatakan apa itu harus kita perhatikan.
Kalau Pak Emrus mau membahas dengan sebanding.
Kemungkinan membentuk poros yang sama lebih kecil kemungkinannya.
Karena membutuhkan kecukupan kursi.
Terbuka peluangnya membuat poros ketiga.
Kalau lihat dari kursi.
Kalau saya kaitkan dengan kunjungan Pak JK ke tempatnya Pak SBY.
Menurut saya kedatangan Pak JK adalah dalam rangka mewakili pribadinya.
Bukan dalam rangka mewakili Partai Golkar.
Itu Partai Demokrat jika ingin membentuk poros baru.
Membutuhkan dukungan kecukupan tambahan kursi.
Kalau dengan Pak JK hanya bersifat pribadi, menurut saya menjadi sangat tidak relevan. Sedikit sedikit Kaitannya tadi. Sebenarnya yang menanggapi harusnya Pak.
Jadi kalau misalnya politik itu tidak boleh kita tanggapi secara normatif.
Misalnya dikatakan bahwa tidak mewakili partai, JK.
Tetapi apakah JK punya pengaruh kuat di Golkar?
Saya kira ini harus juga dilihat.
Maksudnya ini lagi-lagi contoh 2004.
Betul. Artinya tidak boleh kita menafsirkan.
Beda kalau Pak Airlangga datang ke tempat. Bahwa secara normatif
Tetapi secara pengaruh, JK saya pikir tokoh sentral di Golkar.
SBY kira-kira tahu ini nggak? Kira-kira.
Pak SB tahu ini nggak?
Pak JK datang sebagai pribadi saja, tapi sebenarnya Pak JK punya pengaruh kuat di Golkar.
Saya mau katakan, kalau kita lihat sebagai pribadi itu pendekatan mekanistis.
Pendekatan stimulus respon.
Nah, justru ini adalah harus kita lihat pendekatan holistik.
Partai itu harus kita lakukan dari pendekatan holistik.
Jadi JK jangan dilihat sebagai.
Satu orang pribadi.
Tidak sebagai ketua umum.
Tetapi lihat JK sebagai tokoh sentral juga.
Salah satu tokoh sentral di Golkar.
Tapi kunjungan ke Pak SBY menurut saya lebih tepat kalau dianggap sebagai kedatangan.
Demokrat kayaknya.
Jadi enggak, yang senang Partai Gerindra.
Itu Pak Gerindra.
Pertama, pasti kecenderungannya tidak mendukung Pak.
Membentuk poros baru bukannya kalau nanti misalnya ikut PKS ikut ke sana.
Berarti semangatnya Partai Gerindra dengan Partai Demokrat sama terhadap pemerintah ini.
Jadi memang harus ada pergantian presiden.
Perkaranya nanti koalisinya bisa.
Apakah bareng dengan Partai Gerindra?
Atau membentuk poros baru, silakan.
Tapi semangatnya sama, kita berada dalam satu barisan.
Mudah-mudahan Pak SBY, mudah-mudahan Pak SBY dengar nih.
Situasi politik hari ini kayak World Cup Piala Dunia nih.
Jadi ada teori bola itu bulat.
Sebenarnya bola itu bundar.
Sehingga sekarang ini kan ada poros-poros yang dianggap kuat sekali gitu ya.
Kalau main bola nih ada tim yang kuat.
Tapi kalau karena bola itu bundar.
Udah ada tim yang tumbang juga di Piala Dunia.
Jadi segala kemungkinan.
Ini dinamika masih ramai.
Jadi politik seperti permainan bola.
Yang penting mau berapapun ada poros.
Komitmen pada rakyat.
Program-program yang jelas pada rakyat.
Yang berpihak pada rakyat.
itu paling penting
Pak Didi, tapi ini bentuk bargain dari Demokrat tidak kepada misalnya ke kubu petahana?
Kalau misalnya ditawari bergabung.
Tapi ternyata dealnya belum ketemu.
Sehingga di luar membentuk persepsi bahwa tanpa ke Pak Jokowi pun kita bisa bentuk poros baru.
Seperti kehadiran Pak JK.
Jadi gini, kembali ke laptop.
Pertemuan itu kan makan-makan.
Tadi kan tafsir.
Tafsiran saya sendiri.
Pak Emrus punya analisis yang lain.
Pak Emrus selalu serius nih.
Sehingga pakai bajunya pun sama.
Jadi indah sekali.
Jadi pertemuan makan-makan enak.
Namun kemudian kalau ditafsirkan seperti teori sepak bola ya terserah rakyat.
Pak Emrus, Anda melihat itu kemungkinan bargain tidak dari Partai Demokrat untuk menunjukkan ke kubu Pak Jokowi ya sebagai petahana.
Kalau mau bergabung ke sini kami nggak tergantung banget kok nggak bergabung dengan petahana gitu.
Jadi pertemuan-pertemuan itu kadang-kadang dibuka ke publik, kadang-kadang tidak terbuka ke publik.
Bisa saja ada pertemuan itu tidak terbuka kepada publik.
Tetapi ada kadang-kadang tidak terbuka tapi dibuka.
Itu tujuannya adalah memoles.
Supaya dilamar.
Kalau kamu tidak melamar saya masih ada loh pengantin lain.

Artinya bahwa kita harus melihat pertemuan ini.
Bukan suatu koalisi yang.
Tidak sekedar makan-makan, tapi tidak koalisi yang katakanlah tidak akan jadi.
Tetapi sebagai suatu alternatif.
Yang untuk di apa pun namanya.
Jadi artinya bahwa bisa saja itu mempercantik diri supaya dua poros ini juga memperhitungkan.
Wah, ini perlu juga didekati.
Oleh karena itu tidak tertutup kemungkinan pertemuan ini mempunyai nilai jual bagi AHY untuk berpasangan dengan Joko Widodo.
Sepertinya menurut Anda kira-kira Bang Ferry ini khawatir nggak kalau
Golkar ini benar-benar dibawa ke bergabung dengan Demokrat.
Nanti ya setelah jeda berikut Prime News akan segera kembali.
Baik, kita pada segmen kesimpulan untuk segmen dialog ini ya.
Jadi sebenarnya Gerindra ini khawatir kalau misalnya.
Apa namanya, Pak JK berhasil membawa Golkar.
Bergabung dengan Demokrat. Saya ya.
Hakul yakin saya dari pernyataan-pernyataan dan sikap Pak SBY belakangan.
Tentang soal netralitas dan soal kondisi negeri ini.
Sikap itu menunjukkan bahwa Pak SBY dan keluarga besar Partai Demokrat.
Sama dengan kita.
dengan partai gerindra
Supaya bisa kita konfirmasi sama apa nih?
Kita nafsirkan seperti itu.
Dan apakah kemudian nanti.
Kita bergabung bersama-sama.
Atau kemudian Partai Demokrat membentuk poros baru.
Ya nanti belum.
Kita tunggu prosesnya.
Semangatnya tadi yang disampaikan Mas Didi.
Dengan apa yang terjadi belakangan dengan Pak SBY dan Partai Demokrat.
Benar nggak Pak Didi?
Itu pemikiran Pak SBY.
Ya bukan, jangan ditanya.
Ingin membuka komunikasi seluas mungkin kepada siapa pun juga.
Kemarin ada kedatangan Pak JK kan tentu bagus ya.
Salah satu komunikasi lain yang bagus.
Nggak, soal ganti presiden itu sama nggak pemikirannya kira-kira?
Demokrat ingin masa depan yang lebih baik bagi bangsa ini.
Tidak ganti presiden.
Harus negeri ini lebih ke depan.
Ya, pemerintah banyak keberhasilan-keberhasilan saat ini.
Tapi banyak juga hal yang.
banyak kan mana itu
Belum dipenuhi ya.
Banyakan mana, Mas Didi?
Sementara itu tentu ada kubu dari Pak Prabowo.
Banyak memberikan penawaran-penawaran.
Tetapi bagi Demokrat tentu terus komunikasi dibangun.
Harus melihat programnya harus jelas.
Misalnya dari Pak Prabowo apa yang ditawarkan segala sampai hari ini.
Ya, kita terus mengkaji ya.
Jadi kami melihat dua-duanya positif.
Baik kubu Pak Jokowi, kubu Pak Prabowo positif.
Tapi kami sampai hari ini ingin yang lebih dari itu.
Oleh karena makanya belum ketemu, wajar saja.
Mungkin nantinya komunikasi ataupun terbentuknya poros baru bisa saja.
Nggak ada, udah nggak ada pembicaraan.
Kalau pinjam teorinya Pak Emrus. Karena bagaimanapun juga.
Makna simbolik dari pernyataan Mas Irawadi yang bolak-balik ngomongin poros baru.
kalau itu tujuh teorinya pak emrus tadi nggak tujuh
Kalau untuk ini.
Setuju. Setuju gitu ya.
pak emrus juga harus tujuh
Tapi sebenarnya ketika Gerindra tidak segera mengumumkan nama Pak Prabowo untuk sebagai calon presiden dengan calon.
Gerindra sudah. Untuk dengan calon.
Kemudian memang harus kita hormati proses mekanisme yang dilakukan oleh partai lain.
Dan memang apalagi.
Ini nggak menjadi warning serius dengan munculnya wacana Anies Aher, Anies Baswedan dan juga Ahmad.
Pernyataan itu harus ditanggapi secara dingin dan tenang bahwa itu pernyataan orang per orang.
Kita lebih baik menunggu proses yang.

dalam forum majelis shure di partai keadilan sejahtera setahu kami keputusan keputusan penting dan strategis itu di pks

Diputuskan melalui forum majelis syuro.
Jadi ya udah kita nanti tunggu.
Tapi kemudian sambil menunggu itu.
Memang ada beberapa perkembangan.
Berkaitan dengan pilpres. Yang pertama tadi kita harus.
Menunggu proses keputusan yang dia.
Dihasilkan oleh Mahkamah Konstitusi berkaitan dengan presidensial threshold.
Menurut anda ini sangat krusial nih ya?
Karena itu akan merubah putusan.
Partai Gerindra Pak Prabowo Subianto mengusulkan.
Dan kita perjuangkan di DPR, tapi kita kalah suara.
Jadi kalau dengan adanya putusan tanpa threshold presidensial.
Jadi semua partai.
Saya pikir itu bagus ya, dengan rakyat makin banyak pilihan.
Bila perlu lebih dari tiga poros ya makin banyak hal-hal yang baik.
Yang bisa jadi pertimbangan rakyat.
Saya kira itu saya sependapat dalam hal ini dengan Gerindra ya.
Kalau kita lihat yang mengajukan Pak Denny Indrayana dulu pernah bersama Pak SBY.
Bukan berarti ini di belakangnya didorong oleh Partai Demokrat.
Saya kira ini apa namanya, dari awal kita memang menginginkan ini.
lalu kita mengajukan
Masyarakat melihat bahwa ini ada hal yang nggak benar.
Kan teorinya begini, masa karcis yang sudah disobek dipakai naik kereta lagi.
Jadi saya pikir itu kelompoknya Pak Denny sebagai masyarakat.
Civil society yang independen saya pikir.
Karena di sana ada 12 tokoh, ada Pak Burso dan sebagainya.
Kita beri apresiasi lah.
Oke, kesimpulannya dari pertemuan-pertemuan ini kan kalau kita lihat kan ada.
Wacana kubu, wacana Pak JK AHY, kemudian ada wacana sempat diuntar.
Juga dari PKS nama Anies dan Aher.
Walaupun Gerindra mengatakan itu bukan keputusan resmi.
Tapi ini kemudian poinnya adalah mencari penantang Jokowi di pemilu 2019.
Bagaimana Anda melihat dinamika ini terus berjalan?
Baik, saya pikir kalau misalnya itu dibuat tiga poros, itu lebih baik.
Artinya tiga poros ini kita lihat ya, tiga tokoh ini tokoh putra putra terbaik Indonesia loh.
Saya kira ini suatu tokoh yang luar biasa.
Kalau Mahkamah Konstitusinya tetap presiden.
Betul, betul.
Dengan asumsi begitu ya.
Artinya ini suatu tokoh yang memang terbaik untuk dipilih oleh rakyat.
Bukankah kalau tokoh-tokoh ini diusulkan yang terbaik, berarti rakyat memutuskan memilih yang terbaik dari tiga yang terbaik ini?
Itu yang pertama.
Tak terbayang oleh saya semua partai politik nanti mengajukan calonnya misalnya.
Artinya Tapi kemungkinan bisa.
Artinya dari segi normatif.
Tak terbayang oleh saya.
Akan realistis dan Rasional. itu hanya cocok.
Itu hanya Kalau nggak kuat nggak akan berani.
Ada clustering.
Kalau sampai 10 lebih, termasuk partai baru nanti akan minta.
Saya kira perlu itu.
Karena untuk hal tersebut. Cuma yang terakhir yang mau saya katakan adalah bahwa.
Kalau diusung tiga poros ini.
Terus terang saya mengatakan berpeluang untuk memenangkan tiga kandidasi ini untuk yang akan datang.
Berbeda dengan ketika SBY dulu putaran kedua.
Bukan masih, tapi sudah anjlok turun. Tidak juga, tidak juga.
Artinya masih berpeluang tiga tokoh ini untuk memenangkan nanti pilpres yang akan datang.
Masih ada injury.
ada injury time tadi istilahnya dari pak didi
Maka kita akan lihat nanti perkembangan.
Piala Dunia lah, mirip-mirip lah ini.
Kita lihat nanti akan akhirnya seperti apa.
Pendaftaran yang pasti dilakukan bulan Agustus.
Kita lihat nanti pastinya akan seperti itu.
Terima kasih telah hadir pada malam hari ini Pak Emrus, Pak Didi dan juga Bang Ferry.
pada malam hari ini di cnn indonesia prime news
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.